Sementara di Surabaya, petugas Polda Jatim membongkar praktek penyalahgunaan bahan bakar minyak bersubsidi di salah satu SPBU di Surabaya.
Modusnya dengan menjual BBM bersubsidi dengan harga non-subsidi.
Hasil penipuan tersebut pelaku meraup keuntungan hingga 18 juta rupiah per bulan.
Kasus penyalahgunaan BBM bersubsidi di sebuah SPBU yang berada di Jalan Tegalsari, Surabaya ini dibongkar petugas Ditreskrimsus Polda Jawa Timur.
Polisi menangkap kedua orang tersangka, EP, warga Nganjuk selaku sopir truk Pertamina, dan IH, warga Surabaya yang bertugas sebagai asisten supervisor SPBU.
Keduanya ditangkap karena diduga telah bekerja sama dalam praktik penyalahgunaan penjualan BBM bersubsidi.
Salah satunya dengan memasukkan BBM subsidi jenis biosolar ke dalam tangki tanam Dexlite.
Selanjutnya, biosolar subsidi dijual ke konsumen dengan harga Dexlite yang jauh lebih mahal.
Jadi modusnya adalah DO BBM ini harusnya tidak untuk SPBU di wilayah Tegalsari. Anu asisten, sing Indra iku asisten tempat pelayaran. Iya.
Tapi para pelaku ini mengeluarkan DO yang seharusnya ke Malang diturunkan di sini.
Dan dikeluarkannya dimasukkan ke tandon yang tandon tidak sesuai dengan jenis dari BBM yang dikeluarkan.
Harusnya untuk apa ini?
Yang untuk Ya kalau biosolar ya harusnya masuknya ke tandonya biosolar. Ini masuk.
Dari hasil pemeriksaan, praktik penyalahgunaan ini sudah dilakukan kedua tersangka sejak 3 tahun lalu.
Dalam sehari, proses pendistribusian bisa mencapai 1,8 ton.
Dari praktek haram ini, kedua tersangka mendapat keuntungan
Juta per bulan.
Selain kedua tersangka, polisi juga mengamankan sejumlah barang bukti.
Di antaranya truk Pertamina, nozzle atau selang untuk memasukkan BBM dari truk ke tangki.
Rekaman aksi keduanya, dan bukti transaksi pembelian dan pengiriman.
Saat ini, polisi terus mengembangkan kasus ini karena tidak menutup kemungkinan ada tersangka lain.